Jenazah warga Desa Lingga yang ditemukan usai bentrokan antara warga dan polisi di Kabupaten Karo, Sumatera Utara pada Sabtu dini hari dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sumut, Medan.
Jasad korban langsung ditempatkan di ruang instalasi forensik untuk kepentingan penyelidikan lebih lanjut.
Korban ditemukan tewas di Jalan Veteran Kabanjahe, tidak jauh dari Mapolres Tanah Karo dengan luka parah di bagian kepala.
Namun belum diketahui penyebabnya. Sejumlah warga dan anggota kepolisian juga dilaporkan terluka dalam bentrok tersebut.